Ini Pak Mahfud MD dan Pak Din Samsudin mau.
Pak Din Syamsuddin, saudara, saya sebentar saja.
Pertama begini, Indonesia ini didirikan dan dimerdekakan dulu.
Seperti tertuang di dalam alinea 1 pembukaan Undang-Undang Dasar.
Untuk menumpas setiap tindakan anti kemanusiaan.
Dan anti keadilan.
Mengapa kita merdeka adalah untuk menumpas.
Tindakan-tindakan anti kemanusiaan dan anti keadilan.
Terorisme itu sudah jelas.
Dia telah melakukan tindakan-tindakan yang sangat keji.
Itu adalah bentuk dari tindakan anti kemanusiaan.
Yang paling keji adalah terorisme.
Oleh sebab itu kita mendukung.
Langkah yang akan dilakukan oleh Polri dan TNI.
Untuk membuat apa namanya.
Langkah gabungan, langkah bersama.
Untuk menindak sel-sel yang sekarang sudah mulai tumbuh di Indonesia ini.
Saya mewakili Dewan Pengarah Badan Pembinaan Ideologi Pancasila.
Yang pada hari ini ketuanya tidak bisa hadir.
Menurut kami diskusi-diskusi sehari-hari.
Pemeluk agama apa pun.
Pemeluk agama apa pun yang melakukan teror itu.
Adalah pasti melanggar dari ajaran agamanya.
Pasti ingkar dari ajaran agamanya.
Yang hidup di Indonesia ini adalah.
Agama yang pasti menolak terorisme.
Oleh sebab itu,
Jangan dikait-kaitkan dengan.
Bahwa pelaku terorisme itu adalah berjuang untuk agama.
Mereka tetap harus ditumpas.

karena mereka sebenarnya anti agama
Dari saya.